Kebakaran hutan di Taman Nasional Baluran kian meluas pada Selasa siang, tidak hanya di zona inti dan rimba.
Kebakaran juga terjadi di ruas Jalan Pantura.
Banyaknya material daun dan semak kering membuat api cepat meluas.
Pihak Taman Nasional mengaku saat ini seluruh petugas yang ada dikerahkan untuk memadamkan api di zona rimba dan inti.
Beragam upaya pemadaman dengan shotgun air ini hingga menggunakan lahan basah atau dahan basah.
Dilakukan petugas untuk memadamkan api.
Namun hingga Selasa siang, petugas masih belum bisa mengendalikan kebakaran.
Hingga kini pihak Taman Nasional belum mengeluarkan pernyataan resmi terkait dengan penyebab kebakaran tersebut.
Akibat kebakaran yang melanda Taman Nasional Baluran, kunjungan wisata ditutup hingga tanggal 30 September.
Yang jelas kami dari kemarin siang itu kita kerahkan semua teman-teman untuk melakukan penanganan pemadaman itu.
Karena hampir sebagian besar petugas itu kita kerahkan ke atas.
Jadi wisata ini kita tutup untuk keamanan dan juga untuk memudahkan kami dalam operasi pemadaman kebakaran.